Minggu 17 Oktober 2021 menjadi hari peresmian topping off fase akhir pembangunan Diamond Tower.
Apartemen Transpark Juanda, Bekasi.
Peresmian yang dilaksanakan di rooftop Diamond Tower tersebut turut dihadiri pemilik Transcorp Chairul Tanjung.
CNN Indonesia adalah bagian dari bisnis yang berada di bawah naungan CT Corp.
Direktur Utama Trans Properti Wibowo Iman menjelaskan apartemen Transpark Juanda akan menyediakan beragam fasilitas.
Mulai dari sarana olahraga, taman, hingga waterpark khusus penghuni.
Nah, fasilitas yang ada di sini luar biasa fasilitasnya. Ya, ada water park seperti di Ancol kita tempatkan di sini, ya. Khusus untuk penghuni Transpark apartemen saja.
Direktur Marketing Trans Property Franciscus Afong mengatakan apartemen Transpark Juanda memiliki 5 tower.
Ruby, Emerald, dan Diamond dengan total 5.600 unit.
Diamond Tower menjadi tower terakhir yang sedang diselesaikan dengan tiga tipe kamar, yaitu tipe studio, dua bedroom, dan tiga bedroom.
Launch dalam hal penjualannya belum kami lakukan pre-sale sekalipun, tapi pembangunan sudah kami lakukan dan sudah topping off begitu.
Jadi artinya serah terima juga kemarin sudah secara parsial kami sudah mulai di minggu lalu untuk tahun.
1 dan Tower 2 sudah mulai kita lakukan handover.
Jadi memang di saat pandemi begini, komitmen dari Trans Property itu memang betul-betul kita buktikan dengan pembangunan yang terus berjalan dan handover juga yang tetap kita lakukan.
Afong menambahkan, apartemen ini memiliki akses transportasi yang mudah karena berhadapan langsung dengan halte Transjakarta.
Lokasinya pun strategis, hanya 7 menit dari stasiun LRT dan 5 menit dari dua pintu tol Bekasi.
Selain itu, apartemen ini berada di satu kawasan blok dengan Transpark Mall yang menyediakan beragam gerai dan fasilitas hiburan.
Mulai dari bioskop, kafe dan restoran, Transmart, hingga yang paling menarik yaitu Trans Snow World, wahana salju pertama dan terbesar di Indonesia.
Yang menyuguhkan permainan salju yang aman bagi anak-anak.
Tentunya apartemen ini menjadi hunian yang cocok bagi kaum urban.